Rutan Mako Brimob merupakan tempat penahanan dengan keamanan tingkat atau level tinggi.
Rutan Makobrimob memiliki 3 blok ruang tahanan.
Blok A terdiri dari 6 ruang, Blok B 4 ruang.
Serta Blok C yang memiliki 4 ruang yang terisi 3 ruang pesakitan.
Rutan Makobrimob pada dasarnya diperuntukkan untuk tahanan.
Serta narapidana teroris atau anggota polisi.
Namun pada faktanya narapidana dari sejumlah kasus juga menghuni rutan atau rumah tahanan ini.
Tim Litbang CNN Indonesia merangkum ada beberapa sosok atau beberapa tokoh.
Yang pernah dan juga saat ini atau hingga kini masih menjalani masa tahanan.
Di rumah tahanan Makobrimob.
Saya ajak Anda kita akan melihat nama-namanya.
Tidak hanya narapidana untuk kasus terorisme.
Penghuni Mako Brimob Kelapa II Depok seperti Anda lihat.
Juga terdiri dari berbagai kasus, yaitu ada nama Gayus.
Kemudian Nazarudin Aulia Pohan, lalu ada juga Susno Duaji.
Yang tercatat pernah menghuni Rutan Mako dengan kasus korupsi.
Lalu ada juga mantan Kepala Badan Reserse.
Kriminal Markas Besar Kepolisian Republik Indonesia.
Yaitu Suyitno Landung yang terkait dalam kasus suap.
Kemudian di tahun 2015 terkait dengan kasus penganiayaan.
Novel Baswedan juga tercatat pernah berada atau menghuni Rutan Makobrimob.
Ketika waktu itu Novel Baswedan masih menjabat sebagai Kasat Reskrim.
Polres Kota Bengkulu, tepatnya pada tahun 2004.
Lalu untuk kasus terorisme sendiri tercatat ada nama besar.
Ada nama Umar Patek, yaitu narapidana kasus Bom Bali 1.
Yang juga pernah mendekam atau menghuni ruang interogasi.
Yang berada atau letaknya di bagian belakang Mako.
Untuk kasus ujaran kebencian dan juga makar, ada nama Alfian Tanjung.
Serta Al-Katkat yang pernah merasakan rumah tahanan dengan sistem keamanan tinggi ini.
Dan kita lihat, kita bergeser ke slide berikutnya.
Yang sampai dengan sekarang masih berada atau menjalani masa tahanannya.
Di Rutan Makobrimob ada beberapa nama untuk kasus penistaan atau penodaan agama.
Ada nama mantan Gubernur DKI Jakarta yaitu Basuki Cahayapurnama.
Meskipun sebelumnya kita tahu ada.
Wacana untuk memindahkan Ahok ke Lapas Cipinang.
Sampai dengan separuh masa tahanannya.
Namun kita lihat hingga kini Ahok masih berada di
Atau masih menjalani masa tahanannya di Makobrimob.
Selain itu ada nama Alfian Tanjung yang juga pernah menulis di media sosial.
Ada juga nama Aman Abdurrahman alias Oman, terdakwa kasus bom Tamrin.
Yang menyatakan dirinya mendukung ISIS.
Aman Abdurrahman juga diketahui sebagai
Imam ISIS Indonesia?